Bahkan tadi tuh mamanya Boy sampai minta maaf sama Reva atas semua yang.
Semua yang udah dilakuin ke Reva selama ini.
Mamanya Boy tuh menyesal, Pi.
Hah, gak mungkin.
Gue aja minta maaf gak dikasih-kasih sama Tante Rempong.
Itu nggak mungkin.
Sekali berbohong akan tetap terus berbohong.
Mama mendingan telepon aja langsung ke Tante Marisa.
Mama punya kan nomornya, Mama kenal kan?
Iya, Mama kenal sama Tante Marisa.
Tapi asal kamu tahu, Reva.
Mamanya Boy itu gak pernah suka sama kamu.
Bahkan sikapnya mamanya Boy ke papi kamu aja itu gak baik, Reva.
Dan gak semudah itu mamanya Boy bisa maafin kamu, Reva.
Dia akan tetap pada pendirian.
Mama Adriana benar.
Papi juga tidak suka sama mamanya Boy.
Bagaimana dia menjelekan-jelekan kamu.
Disakiti seperti itu.
Papi tidak akan pernah mengizinkan kamu pacaran sama Boy.
Dan kalau kamu tidak mau dengar omongan papi lagi.
Dan kamu tidak pernah mau nurutin omongan papi lagi.
Dan kamu melanggar sekali lagi.
Kamu dengar baik.
Papi tidak akan menganggap kamu anak lagi.
Kamu gak nurut sama papi lagi.
Papi gak akan pernah anggap kamu sebagai anak papi lagi.
Dan kamu Surti saya pecat lagi.
Startup.